Oma, Oma tenang ya. Kita ke kantor papa aja.
Aku yakin Papa pasti bisa menemukan Tante Bella.
Gak perlu. Saya gak butuh bantuan kamu, Afif.
Ibu gak apa-apa?
Mama bisa mengenali aku.
Mbak, kamu gak apa-apa?
Coba sini, saya periksa kali aja yang terluka.
Saya jadi teringat sama anak saya, Bella.
Saya nggak tahu sekarang anak saya dan cucu saya sekarang ada di mana.
Mungkin aja sekarang nasib mereka seperti kamu, Mbak.
Firasat seorang ibu memang kuat.
Kekhawatiran mama terbukti benar.
Saya sudah mencari ke mana-mana.
Tapi sampai sekarang saya belum bisa menemukan anak saya dan cucu saya.
Saya cuma bisa berharap.
Mereka akan pulang dan kembali sama saya.
Saya boleh peluk.
Maafin aku karena selalu nyusahin Mama.
Selalu bikin mama khawatir dan menderita.
Kasihan perempuan itu.
Aku yakin Bu Saira sedih karena teringat sama Bella yang saat ini masih ada di luar sana.
Dan bisa jadi nasibnya seperti Bella.
Saya jadi sedih dan cerita ini sama Mbak.
Saya melihat Mbak itu seperti.
Seperti saya melihat anak saya.
Saya cuma pengen melepaskan rindu saya sama anak saya Bella, Mbak.
Aku juga kangen sama mama.
Aku lega bisa ketemu sama mama di sini.
Untuk mengobati rasa rinduku.
Mama harus tegar.
Aku baik-baik aja, Ma.
aku baik baik aja ma
ini berhimp strokes buat ibu
Kalau sampai terjadi
Kamu harus tanggung jawab.
Bella dan Syifa.
Loh, itu pasti dompet ibu tadi.
Ibu tadi Tante Bella.
Kita harus kejar Tante Bella.
Alika, itu benar Tante Bella sama Syifa?
Jadi yang tadi itu.
Jadi tadi itu anak saya Bella.
Berarti yang tadi itu Bella.
Bella, kenapa kamu tadi diem aja?
Kamu gak nunjukin kalau kamu itu Bella sama
Bu, Afif boleh lihat?
Mungkin Tante Bella nggak mau ketemu kita karena ada Om Afif di sini.
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu udah membuat Bella dan Siva menderita.
Saya nggak akan pernah maafin kamu.
Aku juga ingin ketemu dengan Bella dan juga Siva.
Aku akan mencari mereka dan susul mereka.
Saya nggak akan pernah ngizinin kamu untuk bertemu Bella dan Siva.
Oma tenang ya.
Aku yakin Papa pasti bisa menemukan Tante Bella.
Bu, biar Afif yang antar ibu ya.
Saya nggak butuh bantuan kamu, Afif.
Gavin, kalau sampai Afif nemuin Bella.
Di tempat yang kamu kasih tahu gimana?
Kalaupun Afif menemukan Bella.
Bella nggak akan mungkin kembali ke rumah ini.
Karena harga dirinya udah diinjak-injak sama Afif.
Kamu bener juga.
Makin hari mereka makin berani pacaran secara terang-terangan.
Mau lagi sebentar ya.
Setidaknya Bella punya harga diri.
Gak kayak kalian.
Gak punya malu.
Kalau mau mesra-mesraan, cari hotel di sana.
Jangan jadi rumah ini tempat mesumnya kalian.
Papa, mama, dan adik kakak tersayang itu nggak ada di rumah ini.
Jadi aku yang berkuasa.
Sebelumnya kan Mama sama Kak Reina yang memohon aku untuk tinggal di sini.
Dan membebaskan Afif dari cengkramannya Bella.
Dan aku udah ngelakuin hal itu loh, Kak.
Kakak bukannya berterima kasih sama aku, malah menghina aku.
Kalau dari awal aku tahu siapa kamu sebenarnya.
Aku gak akan ngebiarin Afif terjebak sama perempuan kayak kamu.
Kakak berani sama aku?
Kamu tuh gak boleh berani sama.
Kurang ajar.
Lepasin.
Kamu tuh gak cukup tegas untuk bikin dia nurut sama kamu, Radit.
Kalau lu gak bisa ngurus istri lu, biar gue sama Cynthia yang ngurus.
Udah biar gue yang urus, tenang aja.
Lu keluar berdua.
Kamu kenapa sih?
Kamu barusan udah bikin aku malu di depan mereka.
Kamu harus nurut sama aku.
Kamu sengaja bikin aku malu.
Kamu itu numpang tinggal di rumah aku.
Hidup juga dari uang papa aku.
Terus sekarang kamu bersekongkol dengan orang-orang gak penting itu untuk menghancurkan keluarga aku.
Aku gak akan diam lagi dengan sikap kalian semua.
Aku bisa hancurin nama baik keluarga kamu.
aku gak takut

Takut. Nggak lebih dari satu.
Video ini. Dan kamu pasti